Kita beralih ke bola basket. Liga Bola Basket Indonesia melaksanakan Rookie Combine.
Sebagai salah satu cara bagi para pemain muda untuk bergabung dengan
Klub Indonesian Basketball League atau IBL.
Sebanyak 26 pemain mengikuti Camp Rookie Combine.
Dan informasi ini sekaligus menutup jumpa kita di CNN Indonesia Today.
Dan juga saya Aldi Hawari.
terima kasih dan semoga hati hati bersama anda
Selamat pagi, selamat berakhir pekan.
Dan sampai jumpa.
menjelang berguliran kompetisi liga basket indonesia dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Indonesian Basketball League atau IBL mengadakan Rookie Combine.
Atau penyaringan pemain baru yang akan bermain di Liga Basket Profesional Indonesia.
Dari pemain yang mengikuti ajang ini,
Nantinya setiap klub diwajibkan memilih minimal satu pemain.
Nanti anak pemain-pemain rookie ini akan mendapat kontrak yang seragam dari liga.
Seragam dalam arti jangka waktu dan nominal gajinya akan diseragamkan.
Jadi tidak ada alasan pemain itu menolak bermain di tim kecil karena gajinya harus sama.
Sebanyak 26 pemain dari berbagai universitas di Indonesia mengikuti ajang seleksi ini.
Setiap hari dari tanggal 3 sampai 8 September nanti.
Para pemain digembleng skill dan fisiknya oleh para coaching staff dari IBL.
Beberapa klub memiliki pandangan berbeda soal rookie yang pertama dilakukan ini.
Ya 75% sih mentah ya.
Jadi yang kayaknya 25% yang menurut saya sih bisa pakai gitu loh.
Cuman kalau ngelihat effortnya mereka sih saya sangat menghargai gitu.
Karena bagaimanapun ya namanya juga pertama.
Belum apa ya istilahnya.
Trial and error lah boleh dibilang gitu.
Cuman saya menghargai pemain-pemain ini yang mau kasih effort.
Kasih komitmen untuk kemajuan bola basket kita itu sih.
Size ya, masalah size gitu.
Jadi kurang ada pemain yang size-nya yang besar-besar gitu.
Rata-rata size-nya kecil semua gitu.
Itu aja sih.
Tapi kalau untuk skill ya saya lihat oke lah gitu kan kalau untuk skill gitu.
Cuma masalahnya size aja.
Diharapkan dengan adanya sistem baru perekrutan pemain basket di Indonesia.
Liga Bola Basket Indonesia akan semakin baik.
Randy Putrama, Jakarta.